Pergelaran BNI Sirkuit Nasional atau Sirnas B Bangka Belitung memasuki babak final.
Sejumlah klub bulu tangkis ternama Indonesia kembali mendominasi 10 partai final Sirnas B Babel 2000.
Permainan epik dan sengit kembali ditujukan para atlet muda bulu tangkis berbakat yang berkompetisi.
Dalam babak final pergelaran BNI Sirkuit Nasional B Bangka Belitung 2000.
Partai Tunggal Putri usia dini menjadi pembuka dalam babak final yang mempertemukan Mika Ripka dari klub PB Jarum.
Dengan Avisa Evangeline dari klub Mansion Axis dengan pertandingan yang sengit sehingga berlangsung selama 3 set.
Mika berhasil unggul pada babak pertama.
Tapi Avisa dapat membalikan keadaan pada set kedua.
Namun Mika dari PP Jarum berhasil merebut gelar tunggal usia dini putri.
Permainan yang sengit juga ditunjukkan oleh partai tunggal pemula putra yang mempertemukan Dave Valentino Kurniawan.
Dengan rekan satu klubnya, Farel Dwi Prasetya dari klub IndiHome Gideon Academy.
Keduanya sempat saling mengejar poin.
Walaupun akhirnya Farel harus puas dengan mengakui kehebatan Dave dalam.
Dua set sekaligus.
Kita segera tergabung dengan produser lapangan Adi Dwinanda di Pangkal Pinang.
Selamat siang, Adi.
Ya, Adi, bagaimana serunya perebutan juara final pada hari ini?
Ya, selamat siang.
Ini betul sekali. Kalau
Anda bertanya bagaimana nih antusiasme masyarakat ataupun jalannya pertandingan babak final gelaran Sirnas B Bangka Belitung 2023 ini.
Memang tadi partai awal ini tadi diawali oleh partai tunggal usia dini putri, yaitu ada Mika Ripka dari PB Jarum.
Kemudian melawan Avisa Evangeline ini dari Mansion Axis.
Dan memang tadi pertarungan mereka atau pertandingan mereka ini sempat berlangsung sengit karena memang berlangsung rubber set.
Di mana tadi Mika sempat unggul babak pertama, kemudian disusul Avisa dari Mansion Axis unggul babak kedua.
Dan kemudian namun sayang sekali Afisa.
Kembali gagal di babak ketiga atau babak rubber set, di mana Mika ini kembali menjadi juara PB Sirnas ataupun Sirnas Bangka Belitung 2023.
Untuk kategori tunggal usia dini putri.
Dan dari babak tunggal pemula putra ini tadi juga menarik, di mana ini pertarungan antara satu klub yaitu adalah IndiHome Gideon Academy.
Yaitu menurunkan Farel Dwi Prasetya dengan melawan Dev Valentino Kurniawan.
Ini tadi pertandingan juga berlangsung cukup sengit di mana saling terjadi kejar-kejaran angka begitu, Benny. Nah,
Benny, mungkin saya langsung saja mengajak Anda untuk berbincang dengan salah satu pemenang dari gelaran Sirnas B Bangka Belitung 2023 ini.
Yaitu dengan Dave yang merupakan juara tunggal pemula putra.
Halo Dave, selamat siang. First thing first, selamat ya atas kemenangan di gelaran Sirnas B Bangka Belitung ini.
Nah, Dev, tadi kan melawan rekan satu klub begitu ya. Ini tadi gimana sih jalannya pertandingan?
Saya tadi lawan teman satu klub banyak saya.
Agak enjoy, saya soalnya udah sering ketemu di latihan, jadi nggak terlalu tegang, tegang dikit paling.
Nah, sebelum Sirnas Bangka Belitung ini ya, ada persiapan khusus nggak sih, Dev? Mungkin latihan yang lebih ekstra begitu ya, Dev?
Karena kan tadi saya lihat itu sempat saling kejar mengejar angka begitu ya, bukan sebuah perlawanan yang mudah dari rekan satu klub.
Ini ada persiapan khusus nggak, Dev, sebelum Sirnas ini?
Sebelum Sirnas saya emang udah persiapan latihan.
Tapi saat udah mau mendekati Sirnas.
Saya agak dientengin biar gak terlalu saat di Sirnas gak terlalu capek pas menjalani Sirnas.
Nah, ini kan sudah meraih satu gelar yaitu tunggal pemula putra.
Nanti apa, Dev, target selanjutnya?
Atau mungkin Dev akan mengikuti kejuaraan-kejuaraan lain setelah ini, Dev?
Ya, saya nanti ikut Sirnas semoga bisa dapat podium satu lagi di Sirnas selanjutnya.
Nah, kemenangan hari ini nih, Dev, ini kalau boleh tahu nih, ini ditujukan kepada siapa?
Mungkin ya. Untuk orang tua saya, untuk pelatih-pelatih.
Orang tua saya soalnya udah ngedukung saya dari kecil latihan.
Sama pelatih-pelatih dari Gideon udah ngebantu saya latihan.
Selalu di support saat latihan juga.
Nah, ini kan sudah berlangsung selama kurang lebih hampir seminggu gitu ya, tanggal 9 hingga hari ini tanggal 14 Oktober 2023.
Ini kalau dari seminggu ini sebetulnya tantangannya apa sih, Dev, berkompetisi di ajang Sirnas ini mungkin?
Ketemu atlet-atlet yang cukup susah begitu taklukkan.
Siapa yang paling susah ditaklukkan dalam seminggu ini, Dev?
Ada anak Jaya Ragunan sama Eksis Jaya Ragunan, Rafa Al-Fatih, Eksis King Akbar.
Mungkin ini satu pertanyaan lagi, Dev, harapan apa buat Dev mungkin?
Mungkin juga buat teman-teman begitu ya, harapannya apa selanjutnya?
Mungkin untuk menang di kejuaraan-kejuaraan selanjutnya, dan mungkin Dev ada pesan untuk teman-teman yang masih berkompetisi di sini.
Semoga di kejuaraan selanjutnya bisa masuk final lagi, bisa naik podium 1, teman-teman juga semoga pada bisa naik podium 1, ketemu di final.
Sama Gideon. Semoga teman saya ada, semoga bisa menang di final ini, Naisa.
Baik, terima kasih Dave atas waktunya dan selamat sekali lagi atas kemenangannya di gelaran Sirnas B Bangka Belitung 2023.
Nah, iya Benny, demikianlah perbincangan saya dengan salah satu pemenang.
Dari 10 kategori, yaitu adalah tunggal pemula putra, yaitu adalah De Valentino Kurniawan yang tadi berhasil mengalahkan rekan satu klub.
Walaupun cukup ketat begitu ya di pertandingan awal, namun dia berhasil keluar sebagai juaranya.
Dan sampai saat ini masih ada beberapa partai lagi yang masih bertanding.
Salah satunya adalah Ganda Anak Putra. Ini juga mempertemukan rekan ataupun pasangan satu klubnya, yaitu adalah Ataya Afan, Rainanda Laksmana, ini dari grup Mansion Axis.
Dan kemudian melawan Anda Dirga Triandi berpasangan dengan Ricardo Regino.
Ini juga berasal dari klub yang sama sehingga Eksis ini kembali ataupun Mansion Eksis ini kembali akan merebut satu gelar lagi, yaitu di ganda anak putra.
Dan untuk di Gandana Putri sendiri ini Mansion Axis juga kembali memperebutkan gelarnya.
Di mana ada Berlian Indah Pinastika berpasangan dengan Malika Nur Akila.
Dan nantinya akan berkompetisi dengan Cynthia Cahyaning Tias yang juga merupakan dari grup Mansion X.
Nah, kita akan nantikan Benny, ini siapa saja yang akan memperebutkan 10 kategori di babak final.
Gelaran Sirnas B Bangka Belitung 2023 ini.
Karena dari awal hingga saat ini ada ratusan atlet, jumlahnya 500 atlet lebih yang berkompetisi ini dari 82 klub.
Dan ada juga atlet lokal dari Pangkal Pinang sini juga berkompetisi di gelaran Sirnas Bangka Belitung 2023 ini.
Namun sayangnya atlet lokal dari Pangkal Pinang ini sudah kandas sejak babak perempat final.
Nah, kita akan nantikan siapa saja nantinya yang akan rebut gelar-gelar di 10 kategori di gelaran Sirnas B Bangka Belitung 2023.
Kembali kepada Anda, Benny.
Baik, Dwi Ananda, ada banyak juga tadi hari Anda sebutkan ada ratusan, ada 500 yang berkompetisi pada hari ini.
Tentu kita harapkan akan ada muncul lagi banyak bibit-bibit atlet-atlet muda yang nanti akan bertarung untuk Indonesia di masa depan.
Terima kasih atas laporan Anda dan juga wawancara Anda tadi dengan salah satu pemenang.
Selamat bertugas kembali.